Dan untuk mengetahui kondisi terbaru di Cianjur, Jawa Barat, ada rekan kami,
Anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo di sana.
Kalau dilihat di belakang Anda sepertinya Anda di pengungsian.
Apa yang kemudian bisa Anda ceritakan yang menarik begitu dari lokasi Anda?
Oke, baik. Terima kasih, Bram.
Memang saat ini saya ada di salah satu tenda pengungsian.
Yang ada di Desa Gasol, Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Kalau dilihat memang ukuran tenda ini cukup besar.
Tenda ini merupakan bantuan dari BNPB.
Dan begitu banyak warga yang harus menempati tenda ini.
Bisa kita lihat memang para ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak.
Semuanya bercampur di sini begitu ya, menjadi satu.
Dan bahkan kalau kita lihat juga mereka melaksanakan ibadah sholat pun di sini.
Karena memang terbatasnya tempat dan juga biasa.
Musola atau masjid yang biasa mereka gunakan untuk beribadah.
Atau saung-saung yang biasa mereka gunakan untuk beribadah.
Juga mengalami kerusakan akibat gempa yang terjadi pada Senin kemarin.
Sehingga berbagai macam aktivitas harus mereka kerjakan di sini.
Meskipun kalau kita lihat kalau tendanya cukup besar.
Tapi bisa dipastikan ketika saya berada di sini.
Saya pun merasa kurang nyaman.
Apalagi bagi ibu-ibu dan juga para korban gempa di sini.
Pasti merasakan kurang nyaman. Karena apa?
Lantai di bawah ini adalah merupakan tanah dan juga rumput.
Sehingga hawa dingin masih bisa dirasakan begitu oleh warga yang ada di tenda pengungsian ini.
Sehingga mereka membutuhkan tikar yang lebih hangat lagi.
Atau bahkan mereka membutuhkan selimut hanya sekedar untuk memberikan hangat.
Pada saat pagi hari terlebih juga pada malam hari.
Dan saat ini di kawasan Gasol sendiri masih turun hujan.
Meskipun dengan intensitas yang tidak terlalu lebat.
Tapi dipastikan hujan yang turun ini juga bisa menambah suasana menjadi lebih dingin lagi.
Dan untuk mengetahui bagaimana keluhan seperti apa yang dirasakan oleh warga.
Yang tinggal di tenda pengungsian ini, salah satu tenda pengungsian ini.
Saya sudah bersama dengan dua warga, dua ibu yang ada di sini.
Yaitu ada Ibu Ai dan juga Ibu Ani begitu.
Saya ke Ibu Ai dulu.
Bu Ai, kalau boleh diceritakan, kalau boleh memilih begitu.
Antara tinggal di rumah dengan tinggal di tempat tenda pengungsian ini.
Ibu lebih memilih tinggal di mana?
Kalau sekarang mas saya memilih tinggal di tenda.
Karena kalau rumah ya pada rusak, kalau mau masuk ke rumah kan nggak bisa.
Pinggir-pinggirannya rusak gitu, atasnya hancur. Jadi nggak mungkin untuk ditinggalin.
Gitu. Semua rumah hampir rusak gitu. Jadi memilih sekarang mah memilih di tenda ini gitu, jembatan di rumah.
Terus kebutuhan-kebutuhan anak, dewasa, banyaklah kebutuhan-kebutuhannya.
oke baik terima kasih

Gitu Bu Ani, mungkin bisa diceritakan kira-kira apa saja yang dibutuhkan oleh Ibu Ani, Ibu Ai, dan serta warga yang tinggal di tenda pengungsian ini.
Kira-kira barang-barang apa saja yang dibutuhkan gitu?
Yang dibutuhkan di semua di rumah pada hancur semua, barang-barang kulkas, TV, semua habis.
Gak ada yang apa itu, gak ada yang sisa, semua hancur.
Semua hancur, nggak ada yang pada ada semua.
Udah nggak ada, hancur semua rumah, apalagi warung di belakang.
Di depan dapur udah hancur semua. Jadi saya ikut tinggal di tenda.
Bahan-bahan apa yang dibutuhkan untuk sekarang ini gitu, yang paling dibutuhkan?
Kalau yang paling dibutuhkan sekarang itu nasi box, susu bendera gitu, makanan anak, makanan dewasa.
Yang sekarang mau dibutuhkan terus obat-obatan, tolak angin, bangsa obat-obatan, terus buat persiapan mandi.
Gitu ya, bangsa sabun, odol, terus WC gitu, dan air, air minum, air untuk mandi.
Itu perlu banget untuk selimut, terus dalaman, gitu, pakai pakaian anak, pakaian dewasa.
Kerudung juga aku punya satu gitu ya, nggak punya salin, jadi kalau mau ke rumah kan susah juga gitu, darurat.
Jadi kebanyakan yang gitu.
Nah, terus.
Kalau selama barang-barang ini belum ada.
Ibu Ani dan Ibu Ais serta ibu-ibu di sini mengalami kekurangan bahan-bahan itu gitu.
Seperti popok, pakaian dalam, dan sebagainya.
Upaya apa yang dilakukan untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan tersebut?
Semua mau dibagiin.
Pada warga nggak ada yang sisa.
Cuman gak ada yang bawa baju semua.
Jadi nggak ada ini ada yang ngasih baju pada rame-rame.
Ngambil, gak ada yang kebagian, gak ada yang enggak.
Jadi kasihan pada anak kecil.
Bayi gak ada baju, susu gitu kekurangan.
Jadi soal baju kan ada sedikit.
Jadi kerudung cuma satu.
Apa itu mukena nggak ada.
Nggak ada yang apa itu.
Kalau sholat pada pinjam.
Gantian sama teman gitu.
Untuk MCK sendiri bagaimana?
Kalau memang nggak ada.
Lalu bagaimana untuk mandi?
Untuk buang air itu bagaimana?
Ya, kalau di sini kan airnya itu.
Jadi nggak ada air untuk saluran ke sini gitu.
Jadi sekarang minta dulu ke tetangga.
Ke nomor sebelah.
Tapi ngantri juga gitu.
Kalau untuk di sini mah nggak ada air.
Jadi airnya udah pada bau gitu.
Jadi untuk air harus disegerakan gitu, WC gitu.
Jadi minta kayu putih buat anak-anak juga.
Popok, terus dalaman dewasa juga.
Softex untuk dewasa juga gitu katanya.
Memang intinya yang dibutuhkan adalah.
Berbagai macam kebutuhan basic.
Kebutuhan dasar yang dibutuhkan oleh para warga.
Yang tinggal di pengungsian.
Tidak hanya di pengungsian ini.
Tapi di pengungsian-pengungsian lain di daerah Gasol.
Masih membutuhkan bantuan-bantuan tersebut.
Begitu ya, termasuk sembako dan sebagainya.
Jadi mungkin kalau itu Bram.
Yang mungkin bisa disampaikan gitu.
Karena memang bantuan bantuan.
Sepertinya memang belum begitu merata.
Wisata.
Bantuan-bantuan seperti yang diciptakan.
Oleh Ibu Ani dan juga Ibu Ai tadi.
Hanya diberikan mungkin oleh keluarga keluarga terdekat.
Yang datang ke sini.
Atau berbagai orang yang relawan.
Yang memang merasa simpati dan sebagainya.
Tapi itu hanya bisa membantu.
Dalam jangka waktu yang pendek saja.
Kurang bisa memberikan jangka waktu yang lama.
Sehingga kan kebutuhan ini harus mereka penuhi.
Karena mereka tidak sempat menyelamatkan.
Barang-barang milik mereka.
Yang ada di kawasan Gasol ini.
Sudah rata dengan tanah.
Artinya pemerataan bantuan ini.
Juga masih menjadi tantangan tentunya.
Bagi pemerintah dan juga para evakuator di sana.
Sejumlah kebutuhan sehari-hari.
Seperti baju dan juga keperluan bayi ini.
Juga sepertinya perlu segera tertangani.
Terima kasih atas laporan Anda, Alfian Raharjo.
Yang melaporkan langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.